Meski dalam susah takut tiada.
Kalau sama tampangnya ya mungkin 1 M oke lah ya.
Menurut gue tuh impact juga sih ke tim tim pemain lokal ya terutama ya.
Mungkin ngelihatnya bukan dari pemain IBL ya mungkin.